Suara nyaring tonggeret terdengar saat melihat masjid peninggalan Raden Umar Said di kejauhan.
Masjid yang dikenal dengan nama Masjid Sunan Muria ini terletak di puncak Gunung Muria.
Dengan ketinggian di atas 1000 meter di atas permukaan laut.
Para pengunjung yang datang akan disuguhi harmonisasi tiga budaya.
Yakni Jawa, Islam, dan Tionghoa yang menyatu dalam arsitektur masjid.
Seperti yang terlihat dalam mihrab yang memiliki 30 buah mangkuk atau cawan.
Sementara di atasnya terdapat kaligrafi Arab yang tertulis di atas mangkuk putih.
Selain itu, beduk Masjid Sunan Muria memiliki ukiran naga dan ayam jago.
Menurut Imam Masjid Sunan Muria,
Mihrab yang menjorok ke dalam memiliki makna harus mementingkan akhirat daripada dunia.
Hal itulah yang jadi salah satu alasan mengapa Sunan Muria mendirikan masjid.
Di puncak gunung yang jauh dari keramaian.
Pengimaman ini kan ke dalam, tidak keluar.
Ke dalam. Ini juga konon memberi pesan bahwa umatnya atau kaumnya Sunan Muria ini diharapkan.
Diharapkan mementingkan keakhiratan.
Meski berada di puncak gunung,
Masjid yang berada di komplek makam Sunan Muria di Desa Colo, Kudus, Jawa Tengah ini selalu dipadati peziarah.
Tak hanya dari Pulau Jawa, tapi juga dari pelosok Nusantara.
Pihak yayasan menekankan agar pengunjung hanya berdoa kepada Allah.

Aku mempunyai nazar buat anak saya. Kemarin kan lagi sakit di opname di Madireyu dan punya nazar kalau sembuh mau tak saya ajak ke sini.
Sejak pertama dibangun,
Masjid Sunan Muria telah beberapa kali mengalami pemugaran atau renovasi.

Baitur Rahman yang terletak di atas ketinggian bukit.
Panggilan sholat berjemaah itu seolah memecah kesunyian lingkungan sekitarnya di bulan Ramadan.
Panas terik matahari seakan lenyap ketika memandang masjid dengan hamparan kebun teh dan danau di sekitarnya.
Menara masjid yang menjulang seolah menyentuh awan.
Berlokasi di Kampung Cibogo, Desa Ciengang, Kabupaten Sukabumi.
Masjid ini menyajikan pemandangan menarik bagi siapa saja yang salat atau sekadar berkunjung.
Untuk masuk ke dalam masjid, pengunjung harus menaiki ratusan anak tangga.
Arsitektur masjid yang bergaya kuno ini diadopsi dari Masjid Para Wali dengan nuansa ukiran Jepara.
Di dalam masjid yang didirikan tahun 2016 ini, lukisan kaligrafi juga menghiasi dinding dan langit-langit masjid.
Rahman itu kasih sayang.
Baitul Bait itu rumah, jadi rumah kasih sayang.
Apa artinya 17 lantai?
Bersamaan dengan bulan Ramadan, yaitu nuzul tanggal 17 Nuzulul Quran.
Masjid Baitur Rahman berdiri di lahan seluas 15 hektar.
Udara yang sejuk dengan pemandangan yang indah menjadi daya tarik pengunjung untuk berwisata religi.
Tim Liputan CNN Indonesia.